Pemprov DKI Jakarta akan menguji coba penerapan tiket berbasis akun atau account based ticketing.
Untuk tiga transportasi umum yaitu LRT, MRT, dan juga Transjakarta.
Seperti diketahui, saat ini tarif subsidi yang diterapkan adalah untuk seluruh masyarakat.
Baik warga KTP DKI maupun non-KTP DKI.
Tarif Transjakarta saat ini sebesar Rp3.500 flat, LRT Jabodebek Rp5.000 flat.
Dan tarif MRT berkisar Rp3.000 hingga Rp14.000 tergantung jarak tempuh.
Dikutip dari detik.com, Kepala Dinas Perhubungan DKI Jakarta Syafrin Liputo menjelaskan,
Penerapan tiket berbasis akun ini supaya subsidi tiket yang digelontorkan lebih tepat sasaran.
Dan bisa mendapatkan profil seluruh penumpang angkutan umum.
Lalu bagaimana cara kerja dari account-based ticketing?
Penumpang hanya perlu men-scan barcode yang tertera pada aplikasi ke mesin tap.
Sistem akan mendeteksi perjalanan penumpang.
Jika penumpang berpindah-pindah lebih dari satu moda transportasi.
Maka akan diberlakukan tarif integrasi transportasi maksimal Rp10.000.